Dua tahanan terduga teroris ini tiba pada Kamis siang di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dengan menumpang pesawat charter Lion Air Boeing 737-900 ER.
Mereka tiba dengan kondisi mata tertutup, tangan dan kaki dirantai, serta pengawalan ketat aparat kepolisian.
Ke-22 tahanan terduga teroris yang ditangkap di sejumlah wilayah di Jawa Timur ini kemudian dibawa ke rumah tahanan khusus teroris di Jakarta.
Tiga di antaranya diduga merupakan petinggi teroris di Jatim yang dikenal memiliki peran penting dalam sejumlah aksi terorisme di Indonesia.
Yakni Fuadi, Wahyudi, dan Alfa Yusuf.
Dilakukan penindakan di Surabaya, Sidoarjo, Mojokerto.
Kediri, Malang, dan Bojonegoro.
Kelompok ini merupakan kelompok Jemaah Islamiyah.
Dan rekan-rekan dari Densus sering menyebutnya kelompok Fahim.
Ke-22 tahanan terduga teroris ini sebelumnya telah menjalani sejumlah proses pemeriksaan dan pengembangan khusus di Mapolda Jatim.
Wakapolda Jawa Timur, Brigjen Slamet Hadi Supraptoyo menyebut,
Rencana serangan teror ke markas polisi daerah Jawa Timur ini terbongkar dari screen capture pesan berantai yang beredar di grup WhatsApp.
Dari hasil pendalaman, kelompok terorisme ini ada kaitannya dengan Upik Lawanga yang ditangkap di Lampung Tengah 23 November 2020 lalu.
Mereka merupakan kelompok Jamaah Islamiyah yang berafiliasi dengan Al-Qaeda pimpinan Fahim.
Gerakan ini diduga bertujuan merubah sistem demokrasi Indonesia menjadi negara dengan hukum syariat.
Dalam serangkaian penangkapan ini, tim Densus 88 mengamankan sejumlah barang bukti.
Di antaranya puluhan butir peluru, senjata api rakitan jenis FN, busur panah, uang tunai 197 juta rupiah,
4 bendera Daulah Islamiyah, buku-buku jihad bergambar Imam Samudra dan Ali Ghufron,
Serta tiga buku berjudul Tarbiyah Jihadiyah dan Wasiat Syuhada.
Lebih dari 50 kotak amal juga disita dari tersangka.
Tersangka RZ. Dana dari kotak amal ini.
Rencananya untuk membiayai aksi teror dan mengkamuflase gerakan mereka yang mengatasnamakan yayasan dan pondok pesantren.
Dari interogasi sementara, para terduga teroris ini diketahui telah melakukan latihan bela diri.
Merancang pembangunan bunker untuk melaksanakan aktivitas merakit bom dan senjata api.
Bahkan telah menyiapkan tempat pelarian setelah melakukan aksi terorisme.
Dan selama 5 tahun bergerilya.
Di wilayah Jawa Timur, para terduga teroris ini juga telah merekrut 50 anggota baru dan masuk kelompok organisasi terlarang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.